Menjelang akhir tahun 2022, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat telah menyelesaikan sejumlah infrastruktur strategis dan juga prioritas nasional.
Mulai dari mendukung terlaksananya agenda internasional, membantu proses pemulihan pasca bencana alam, hingga pembangunan proyek IKN.
kementerian ppr telah menyelesaikan sejumlah infrastruktur strategis dan juga prioritas nasional
antara lain penyelesaian sembilan bendungan pembangunan satu ratus enam puluh tujuh km jalan tol baru
Kementerian PUPR telah menyelesaikan pembangunan infrastruktur strategis dan prioritas nasional, antara lain penyelesaian 9 bendungan.
Pembangunan 167 km jalan tol baru, 75.000 jaringan irigasi baru, serta rehabilitasi 230.000 hektar jaringan irigasi.
Sepanjang tahun 2022, Indonesia mengalami berbagai peristiwa bencana alam.
Antara lain di Aceh Utara, Tapanuli Utara, dan yang baru-baru ini gempa di Cianjur, Sukabumi, dan Garut.
Kementerian PUPR terus mengerahkan segenap daya dan upaya untuk membantu, mulai dari tanggap bencana, rehabilitasi, dan rekonstruksi.
Menyongsong tahun 2023, saya
bapak presiden yang ingin melanjutkan pembangunan berasur prioritas
Presiden, yakni untuk melanjutkan pembangunan infrastruktur prioritas, khususnya infrastruktur pendukung transformasi ekonomi untuk menumbuhkan sentra-sentra.
Ekonomi baru, termasuk pembangunan ibu kota Nusantara serta pengembangan tiga kota industri.
Satu milestone penting yang akan dicatat dalam perjalanan bangsa kita adalah pembangunan ibu kota negara.
IKN Nusantara sebagai bagian dari mimpi Indonesia Maju.
Hingga akhir tahun 2020.
PUPR terus melanjutkan pembangunan akses jalan tol dan jalan logistik, pembangunan embung dan intake air baku.
Serta gedung perkantoran dan hunian bagi para pekerja.
Menyongsong tahun 2023, Kementerian PUPR berkomitmen untuk terus melanjutkan pembangunan infrastruktur.
Dengan tetap fokus pada kualitas, estetika, dan keberlanjutan lingkungan.